jadi kita bisa lihat bahwa ya kebutuhan dana pendidikan anak anak akan semakin tinggi
Kebutuhan dana pendidikan anak-anak akan semakin lebih
Dan yang pasti ini untuk rencana jangka panjang begitu.
Agar nanti anak-anak kita tidak mengalami kesulitan agar masuk ke sekolah-sekolah yang memiliki akreditasi baik.
Fasilitas yang baik juga untuk pengembangan diri anak.
Terima kasih Mbak Teja Sari Asad.
Analis dari Tata Dana, kami sama-sama berharap agar masyarakat terbuka lagi ya.
Ini pikirannya agar mau mengambil asuransi pendidikan agar anak-anaknya bersekolah dengan baik.
Nanti terima kasih, Mbak Tejasari.